Salah satu bus jurusan Surabaya Trenggalek menikmati betul keberadaan tol yang membelah Pulau Jawa itu.
Pendapatannya pun naik.
Ia mengatakan tarif bus memang mahal karena dampak dari tarif tol.
Sebelumnya, untuk tujuan Kediri, tarif bus dipatok Rp35.000.
Kini setelah menggunakan tol, tarif bus naik menjadi Rp55.000.
Hanya saja, meski lewat tol lebih cepat, konsumsi bahan bakar tak lantas lebih irit.
jadi kertasono bungrasi satu jam kediri kertasono satu jam
Setengah nyampe Kediri. Nyampe Kediri 2 jam ya.
Kalau tidak macet 2 jam nyampe. Jadi Kertosono Bungurasih 1 jam, Kediri Kertosono 1 jam. Kalau tidak lewat tol? Kalau tidak lewat tol 3 jam 3.
Bus jurusan Surabaya Trenggalek di Terminal Bung Rase atau Purabaya ini sudah terjadwal keberangkatannya.
Setiap satu jam mereka berangkat.
Menurut sejumlah sopir, jumlah penumpang terutama yang turun di Kertosono dan Kediri tak pernah sepi.
Lebih cepat memang menjadi alasan utama bagi para penumpang.